Dampak ekonomi akibat pandemi COVID-19 dirasakan hampir seluruh lapisan masyarakat.
Tidak terkecuali guru madrasah honorer.
Untuk itu pemerintah memberikan bantuan subsidi upah untuk guru madrasah honorer.
Dan tenaga kependidikan non-PNS berupa subsidi sebesar 1,8 juta rupiah.
Atau Rp600.000.
Bantuan subsidi upah ini diberikan selama 3 bulan untuk meringankan beban ekonomi.
Akibat pandemi COVID-19.
Bantuan subsidi upah diberikan untuk mendukung program pemulihan ekonomi nasional.
Dalam rangka mendukung kebijakan keuangan negara untuk penanganan pandemi COVID-19.
Untuk membahasnya kami akan berbincang dengan Dr. Muhammad Zain,
Direktur Guru dan Tenaga Kependidikan Madrasah Direktorat Jenderal Pendidikan Islam.
Selamat malam Pak Zain.
Selamat malam, Mbak Frida.
Pak Zain, terima kasih atas undangannya.
Terima kasih kembali, Pak.
Apa tujuan bantuan subsidi upah untuk guru dan tenaga pendidikan honorer Kemenag ini?
Ya, tentu tadi sudah disebutkan bahwa memang bantuan ini bermula dari Satgas Pemulihan Ekonomi Nasional.
Agar pemerintah datang menyapa, negara hadir untuk menyapa para guru-guru kita.
yang terkena dampak pandemi.
Karena secara nasional, internasional, memang menurut buku yang saya baca, novel Profesor Zizek,
Beliau menulis buku Pandemi COVID-19, Shake the World, bahwa corona ini mengguncang seluruh dunia.
Dari berbagai aspek kehidupan kita, politik, ekonomi, budaya, agama, dan tentu juga pendidikan.
Dan kita berharap dengan bantuan subsidi upah ini yang akan insya Allah mudah-mudahan minggu depan sudah cair.
Dapat meringankan ekonomi guru-guru kita, terutama guru-guru tenaga honorer kita.
Baik, Pak Zain, kemudian siapa saja yang bisa menerima bantuan subsidi upah ini dan apa saja kriterianya?
Ya, jadi ini memang untuk guru tenaga honorer ya di madrasah.
Kalau di Kementerian Agama itu ada dua, tenaga guru honorer dan.
Tenaga pendidikan.
kemudian guru pendidikan agama islam pak zain
kemudian guru pendidikan agama islam pak zain

Kriteria-kriterianya pertama harus dipastikan kalau di Kementerian Agama, pertama mereka itu tenaga honorer guru yang gajinya di bawah 5 juta.

Yang kedua terdaftar pada Simpatika.
Simpatika sistem informasi.
Pendidik dan Tenaga Pendidikan Kementerian Agama dan siaga.
Itu untuk guru-guru pendidikan agama Islam pada sekolah.
Dan yang ketiga, mereka tidak sedang atau menerima bantuan.
Upaya serupa seperti prakerja.
Itulah sebabnya untuk memastikan data data ini semua.
Dari 864.840 awalnya, kita kerjasama dengan tim BPJS.
Agar mereka memvalidasi data-data kami.
Alhamdulillah setelah divalidasi ternyata yang ada lebih 100 ribu.
Guru yang sudah menerima prakerja.
Jadi yang sekarang ini, existing sekarang.
Itu dipastikan tidak double. Itu, Mbak. Oke.
Sudah sampai mana Pak realisasi bantuan subsidi upah ini?
Apakah semua penerima bantuan yang lolos kriteria tadi sudah menerima?
Belum, jadi kemarin sampai hari Jumat sore kami berdiskusi.
Lewat webinar dengan pihak bank penyalur.
Dan kemarin itu sudah pada tahap SP2D.
SP2D itu surat perintah pengeluaran dana ya.
Kemudian nanti mudah-mudahan besok hari Senin atau Selasa.
Itu sudah dimulai proses pencairan.
Saya menduga mudah-mudahan kalau dana itu sudah masuk di bank penyalur.
Kita berikan surat perintah untuk melakukan pembayaran.
Dan pihak penyalur itu sudah.
Biasanya kan sekian hari ya.
Dan itu sudah memberi tengah waktu 5 hari kerja.
Dan semoga saja hari Jumat.
Ataupun paling lambat hari Senin sudah.
Mereka sudah bisa mendapatkan cairan dana itu ke rekening masing-masing.
Oke, kemudian apa kendala yang ditemukan saat proses penyaluran bantuan subsidi upah ini dilakukan, Pak?
Pertama yang saya rasakan.
Itu validasi data, Mbak.
Jadi validasi data ini kami juga melakukan validasi internal.
Supaya tidak ada nama-nama yang double.
Yang kedua tadi itu.
Memastikan dari tim validasi data dari BPJS.
Bahwa nama-nama itu tidak sedang menerima bantuan subsidi upah yang lain.
Yang kedua, karena ini ada 58 ribu guru-guru kita tidak memiliki rekening yang aktif.
Nah, oleh karena itu skenario yang kita.
Tempuh adalah istilahnya burekol, buka rekening kolektif.
Jadi mereka karena data di Simpatika yang kita miliki.
Itu ada NIK, nomor induk kependudukan.
Dengan lewat itu bank sudah bisa membuatkan rekening.
Ini adalah rekening yang dibuat oleh bank penyalur.
Jadi mudah-mudahan guru menonton ya.
CNN. Untuk pertama kalinya saya sampaikan di CNN Indonesia.
Bahwa jangan menunggu rekening lama.
Justru rekening baru.
Jadi kira-kira hari Jumat atau hari Senin depan dicek-cek lah.
Dan kami minggu kemarin sudah ada SK penetapan calon penerima bantuan guru Makassar.
Kemudian berapa total anggaran
Yang dikeluarkan oleh pemerintah untuk program bantuan subsidi upah.
Bagi guru dan tenaga kependidikan Kemenag ini?
Alhamdulillah untuk Kementerian Agama.
Dan penerimanya itu sebanyak banyak juga ya.

Dan 93 ribu itu.
Di antaranya adalah guru-guru pendidikan agama Islam.
Oke, kemudian bagaimana Kemenag memastikan bahwa data para guru dan juga tenaga kependidikan ini masih valid, Pak?
Oh ya, kami juga ada Inspektorat Jenderal.
Jadi Scotland Yard itu juga melakukan review bersama-sama.
Kemudian di data Simpatika kami terupdate.
Jadi sumber-sumber data di kita terupdate.
Kemudian yang menarik ini Mbak, mungkin nanti pertanyaan berikutnya ya.
Tapi saya melanjutkannya.
Kira-kira bagaimana cara mengerti bahwa dialah yang dimaksud untuk datang ke bank penyalur.
BRI ya, kami menggunakan Bank BRI, Bank Rakyat Indonesia.
Dan Badak Indonesia ini menjangkau sampai ke desa-desa, ke pelosok-pelosok.
Kemudian khusus untuk Banda Aceh, kami memakai Bank BRI Syariah.
Nah, itu yang menarik di situ.
Bank BRI Syariah.
Dan ini nanti teman-teman itu kan punya akun semua ya.
Jadi tinggal mengecek di Simpatika.
Begitu dia upload, apa namanya, mengungguh di Simpatika kita.
Itu langsung keluar namanya surat pertanggungjawaban mutlak.
Dan mereka harus tanda tangan di situ.
Itu yang penting.
Dan itu yang dibawa.
oke ini mungkin sudah menjawab langkah apa yang kemudian dilakukan oleh kemenak untuk memasuki bank bri
Oke, ini mungkin sudah menjawab langkah apa yang kemudian dilakukan oleh Kemenag untuk memastikan ya Pak.
Bahwa dana akan cair tepat sasaran ya.
Itu melalui Bank BRI dan BRI Syariah untuk Banda Aceh begitu.
Baik, bagaimana cara mengawasi bantuan subsidi upah ini, Pak, agar bisa benar-benar tepat sasarannya?
Pertama, saya pastikan bahwa semua yang menerima itu langsung ke rekening mereka.
Jadi sangat transparan, akuntabel, kemudian ke bawah-bawah itu karena kami vertikal.
Kami selalu koordinasi dengan para Kakanwil Kementerian Agama lewat kepala bidang.
Pendidikan madrasah di provinsi, juga ada kasih ya di Kandepak ya, tingkat kabupaten.
Itu pertama. Jadi insya Allah ini kami pastikan mudah-mudahan saja berjalan lancar dan selalu.
Menyampaikan di setiap bicara dengan media bahwa ini tidak ada pemotongan. Tolonglah ini guru-guru.
Kita, hargailah, muliakanlah guru-guru kita dengan kesadaran kita semua bahwa ini adalah bentuk.
Kehadiran negara, pemerintah kepada mereka untuk meringankan beban ekonomi. Itu satu. Yang kedua, kami ada
Inspektorat Jenderal. Inspektorat Jenderal itu insya Allah dengan pekerjaan yang selama ini kita koordinasi.
Ini bisa berjalan lancar. Dan ya mudah-mudahan CNN Indonesia juga ikut memberitahu, mengedukasi masyarakat, sosialisasi.
Publikasi seperti ini sangat penting. Oke, baik. Terima kasih Pak Dr. Muhammad Zain atas informasinya di
CNN Indonesia malam ini. Ya, terima kasih. Ya, demikianlah bincang-bincang kami dengan Dr. Muhammad Zain.
Direktur Guru dan Tenaga Kependidikan.
Madrasah Direktorat Jenderal Pendidikan Islam Kementerian Agama. Semoga informasi ini berguna.
Bagi Anda, saya Frida Litwina undur diri. Selamat malam dan sampai jumpa.